Ya, ekses dari batalnya revisi Undang-Undang Pemilu adalah munculnya pejabat sementara kepala daerah di 270 lebih daerah yang ditunda pilkadanya.
Mendagri Tito Karnavian, seperti tadi Anda sudah simak bersama, penjabat sementara gubernur akan dipilih oleh Presiden Joko Widodo.
Keputusan itu kemudian disoroti oleh sejumlah pihak lantaran rawan potensi kepentingan politik jelang 2024.
Bagaimana pemerintah memastikan tidak ada konflik kepentingan politik yang ada pada pejabat yang ditunjuk oleh Presiden?
Benarkah ada pihak-pihak yang diuntungkan dari keputusan ini?
Karena ini semuanya muaranya adalah di tahun 2024 yang kita tahu adalah tahun politik.
Kita akan coba dalami pada malam hari ini.
Ada Pak Bahtiar, Dirjen Politik dan Pemerintahan Umum dari Kemendagri.
Selamat malam Pak Bahtiar.
Ada Bang Waalaikumsalam.
Muhammad Nasir Jamil, anggota Komisi 2 DPR RI dari fraksi PKS.
Bang Nasir Jamil.
Dan ada Pak Wasisto Raharjo.
Selamat malam Pak Wasisto.
Bapak-bapak, kita membahas soal PJ Gubernur yang dipilih oleh Presiden Joko Widodo seperti yang tadi disampaikan juga oleh Mendagri Tito Karnavian.
Saya mau ke Pak Bahtiar langsung saja dari Kementerian Dalam Negeri.
Pak, ada kekhawatiran dan potensi ini memang juga tidak bisa kita pandang sebelah mata ketika nantinya.
Pejabat sementara itu dipilih oleh presiden.
Ada kekhawatiran soal isu partisan, kemungkinan potensi adanya konflik kepentingan.
Nah, bagaimana Kemendagri menjamin atau memastikan bahwa orang-orang yang ditunjuk nanti bisa bebas dari semua kemungkinan-kemungkinan itu, Pak Bahtiar?
Ya, pertama saya sampaikan bahwa penjabat pada era gubernur, bupati, wali kota ini.
Sebenarnya bukan praktek baru dalam pemerintahan kita. Itu dua.
Lalu kan sudah ada itu daerah. Tahun 2008.

J, ada PLT.
Kemudian 2017 juga 101 daerah.
Begitu juga tahun 2015.
dan sebelumnya juga dua ribu dua belas
2012 dan ini sebenarnya praktek lama. Jadi ketika ada terjadi kosongan akan dilakukan penunjukan.
Pemerintahan itu tidak boleh kosong satu hari pun.
Itu baik PLH yang biasanya kurang dari satu bulan.
Cs kalau ada misalnya kepala daerahnya masih ada tapi biasa ikut kampanye.
Lalu PJ kalau benar-benar sudah kosong.
Nah, orang kepala daerah rekrutmen ini adalah perintah undang-undang.
Jadi ini adalah konsekuensi logis dari kesepakatan pembentuk undang-undang menyusun Undang-Undang 10.
Jabatan kepala daerah itu atau jadwal pemilihan tidak serentak.
Nah, perintah undang-undang hendak diserentakkan di tahun 2024.
Yang tadinya parsial kan.
Nah, ini mau disatukan.
Maka karena mau disatukan pasti akan terjadi kekosongan di beberapa daerah tertentu.
Jadi maka oleh undang-undang memberi.
Ayat 10 Pak, itu kalau untuk pejabat gubernur itu adalah syaratnya adalah pejabat tinggi madya atau eselon.
Eselon 1 ini bisa sekda provinsi,
Bisa eselon 1 di seluruh kementerian lembaga.
Kalau untuk bupati wali kota itu adalah pejabat tinggi pratama atau eselon 2.
Itu biasanya dari provinsi.
Jadi praktek ini sebenarnya sudah berjalan.
Nah, ini juga harus kami luruskan.
Juga ini.
Nah, pertanyaannya, praktek kita sebelum 2015.

Dan kemarin tahun 2000.
Catatan kita menunjukkan tidak ada masalah yang signifikan.
Tentang hal-hal tersebut.
Netralitas atau tidak netral ini bisa terjadi pada siapa saja.
Bahkan kepala daerah definitif yang hari ini sedang menjabat.
Yang berasal dari partai politik.
Juga bisa juga tidak netral.
Jadi bukan berarti kalau PJ kemudian dipertanyakan.
Sistem pemerintahan daerah yang membatasi kewenangan kepala daerah itu.
Apalagi kaitan dengan pilkada dan pemilu.
Itu sudah ada penyelenggara negara yang bersifat mandiri, nasional dan tetap.
Namanya KPU, Bawaslu, dan DKPP.
Jadi tidak ada ruang sama sekali siapa pun menjabat kepala daerah.
Untuk mengintervensi penyelenggara pemilu.
Oke, baik Pak Bahtiar.
Kalau kita melakukan itu sama halnya kita tidak percaya kepada penyelenggara pemilu yang mandiri.
Baik, Pak Bahtiar.
Ya, kita tangkap maksud Anda, Pak Bahtiar.
Saya coba ke Bang Nasir Jamil.
Bang, di mana celahnya, ruangnya?
Karena kan tadi Pak Bahtiar juga mengatakan tidak menjamin juga kalau kemudian pejabat definitifnya dari parpol tidak soal netralitas.
Apa yang menjadi masalah dari kemudian PJ ini ketika ditunjuk oleh gubernur?
PJ Gubernur ditunjuk oleh Presiden Joko Widodo.
Jadi sebelum sampai ke situ, saya ingin kami ya fraksi PKS tetap ingin mengingatkan Presiden ya, dan kekuatan-kekuatan politik yang ada di parlemen.
Agar menggunakan hati nurani dan guna mengevaluasi kebijakan keputusan politik terkait dengan pilkada.
Meskipun memang sudah ada di dalam Undang-Undang Nomor 10 Tahun 2016.
Kalau kita tanya pada penyelenggara pemilu, sebenarnya mereka terasa amat berat untuk menggelar pilkada serentak.
Kemudian disandingkan dengan pemilu secara nasional.
Jadi di situ ada pilpres, ada pileg, dan juga ada pemilihan apa namanya kepala daerah, legislatif daerah juga.
Oleh karena itu sekali lagi ya, kami berharap agar Presiden mengevaluasi ya.
Keputusan politik terkait dengan pilkada serentak 2024 tersebut.
Itu satu hal.
Yang kedua, terkait dengan pejabat ya, yang akan mengisi kekosongan daerah-daerah di tahun 2022 dan 2024.
Jadi saya katakan bahwa ini raya pejabat.
Ada sekitar 272 kalau tidak salah, baik itu level provinsi maupun kabupaten kota yang akan diisi oleh pejabat.
Sebenarnya kalau kita mau merujuk kepada pilkada 2020 ya.
Kenapa waktu itu kita agar ditunda, tapi kemudian pemerintah ngotot.
Ya, karena ingin menjamin hak politik rakyat.
Dan ingin menghadirkan pemimpin yang mendapat legitimasi.
Tapi logika ini kemudian dibalik dalam pilkada 2000.
Jadi kalau 2020 kemudian waktu itu disebutkan ingin menjamin hak politik rakyat.
Kemudian ingin mendapat.
Pemimpin yang diberi legitimasi oleh rakyat.
Tapi ketika bicara pada serentak 2024, hal itu seolah-olah dilupakan.
Ya sudahlah.
Memang kadang hari ini pilih besok makan tempe.
Jadi yang kedua soal pejabat, jangan dilihat dari aspek.
Ya, jangan dilihat dari aspek administratif belaka.
Ya, memang itu diatur dalam Undang-Undang Nomor 10 Tahun 2016.
Kemudian juga Undang-Undang Nomor 24 tahun 2004.
Ada peraturan pemerintah nomor 49 tahun 2019.
Ya, diatur memang soal pejabat itu.
Tapi jangan dilihat hanya administratif belaka.
Ada aspek sosial dan politiknya.
Karena memang tidak sama kewenangannya dan punya keterbatasan.
Aspek sosial politiknya apa, Bang Nasir?
Panas ada di istana.
Bola panas ini ada di istana.
Apakah kemudian kita dalam
mengatakan kewenangan politik
Menganggukkan, mengiyakan pernyataan dari pemerintah.
Bahwa akan menghadirkan pejabat yang punya integritas, kapasitas, dan lain sebagainya.
Jadi saya melihat ini bukan hanya soal aspek administratif ya.
Tapi harus ditinjau, harus dilihat dari aspek sosial dan politik.
Meskipun pemerintah barangkali tidak akan masuk ke dalam ranah itu.
Tapi kami sebagai yang fungsi sebagai kawasan.
Tentu juga harus melihat dari aspek apa namanya sosial dan politik. Baik, Bang.
Ujian kalau memang tidak ada perubahan terkait dengan.
Pilkada serentak tahun dua ribu.
Jadi ini bola panasnya ada di istana.
Apakah memang akan menghadirkan pejabat?
Pejabat yang kemudian itu bisa berkomunikasi dengan DPRD setempat.
Kemudian apa namanya, berinteraksi secara.
Dengan pemangku-pemangku kepentingan sana.
Jadi ini kan bukan pekerjaan mudah juga sebenarnya.
Meskipun para pamong-pamong praja sudah memang memiliki kapasitas keilmuan.
Tapi kan di lapangan tidak semudah seperti yang kita telan teori.
Bang Nasir Jamil, aspek sosial dan politik yang Anda maksud itu seperti apa?
Ya itu tadi.
Jadi kan ada semacam dalam tanda kutip ya, ini ada apa gitu ya.
Dengan ratusan jumlah seperti itu, apakah kemudian aspek-aspek sosial politiknya terpenuhi tidak?
Syarat formal tentu terpenuhi seperti yang dikatakan oleh Pak Dirjen tadi.
Memiliki syarat pangkat, golongan, dan lain sebagainya.
Nggak bisa sama.
Wilayah timur, wilayah barat, wilayah tengah, wilayah utara, wilayah selatan.
Itu beda-beda situasi sosial politiknya.
Nah, apakah hal-hal seperti ini juga dicermati oleh pemerintah?
Apalagi tadi saya katakan bahwa yang namanya pejabat itu punya kekurangan, punya keterbatasan.
Dan waktunya misalnya di Aceh, Aceh itu 2022 akan berakhir.
Lalu ada pejabat untuk level gubernur sampai 2 tahun.
Menurut saya 2 tahun ini waktu yang lama.
Oke, 2 tahun waktu yang lama.
Sebenarnya bagi rakyat yang menginginkan perubahan itu sangat lama sebenarnya. Baik. Ya.
Karena itu ini yang harus diperhatikan oleh pemerintah.
Terutama presiden ketika tadi kami mengetuk hati nurani mereka.
Agar mengevaluasi keputusan politik secara nasional ini terkait dengan pilkada serentak tahun 2024.
Sebelum saya ke Pak Wasisto, saya ke Pak Bahtiar lagi.
Pak Bahtiar, oke, secara administratif mungkin bisa berjalan sesuai dengan undang-undang.
Meskipun kemudian Kemendagri pasti tidak akan juga berbicara pada ranah politik begitu ya.
Tapi ini kan 2 tahun yang tadi disampaikan oleh Bang Nasir Jamil.
Dua tahun itu banyak hal yang bisa dilakukan.
Tidak hanya soal legitimasi yang dipertanyakan.
Tapi juga kemudian implikasi secara politiknya.
Kalau begitu Kemendagri menyiapkan apa untuk kemudian bisa memastikan
Ataukah ada satu skema ataupun program yang disiapkan Kemendagri?
Untuk bisa menjamin bahwa kekhawatiran tadi itu di sisi aspek sosial dan juga politik tidak akan terjadi.
Terutama dugaan atau potensi adanya partisan.
Kalau soal itu pasti menjadi bahan pertimbangan betul dari kita.
Jadi peringatan dari Bang Nasir Djamil ini bagus menurut kita.
Bahwa bagaimana calon bupati, PJ bupati, wali kota itu benar-benar yang berintegritas dan tidak partisan.
Dan itu tentu harus selektif sekali.
Di pengaturan kita itu kan Nur itu menyiapkan calon tiga orang.
Itu juga tidak asal tunjuk.
Jangan sampai misalnya Bang Nasir itu kalau misalnya seorang PJ Bupati di sebuah kabupaten kota.
Kebetulan misalnya kepala dinas provinsi yang calon PJ bupati.
Nyata saudaranya yang misalnya maju di kabupaten tertentu.
Jangan sampai yang seperti itu terjadi.
Jadi tentu peringatan-peringatan ini menjadi bahan kita untuk menyiapkan calon-calon PJ Bupati Wali Kota itu menjadi lebih baik.
Saya kira bagus saja.
Tapi dalam aspek penyelenggaraan pemerintahan.
Saya hendak menyampaikan bahwa.
Siapa pun menjadi kepala daerah.
Itu PJ mau pejabat definitif.
Itu kewenangannya itu sudah dibatur dalam undang undang pemerintahan daerah.
Ada sumpah janji kepala daerah.
Hak dan kewajiban.
Apakah penyelenggaraan pemerintahan?
Penyelenggaraan pembangunan dan pelayanan publik.
Yang dijabat oleh PJ akan berkurang.
Hari ini kawan kami ada dua orang yang menjabat PJ Gubernur.
Namanya Pak Saprijal dari PJ Gubernur Kalimantan Selatan.
Hari ini juga ada Dirjen Bangda menjadi PJ Gubernur Jambi.
Karena mengisi kekosongan.
Tak ada masalah penyelenggaraan pemerintahan misalnya berjalan.
Juga tunduk pada sistem pemerintahan daerah.
Kerjasama dengan partai politik.
Dikontrol oleh DPRD.
Dikontrol oleh pers, masyarakat.
Dan tentu dalam konteks penyelenggaraan pilkada pemilu.
Yang menghormati konstitusi bahwa.
KPU, Bawaslu, DKPP itu.
Penyelenggara pemilu yang bersifat mandiri, nasional dan tetap.
Nah, tugasnya era siapa pun.
Itu mendukung penyelenggaraan pemilu, sukses pemilu.
Dan tidak bisa diintervensi siapa pun oleh penyelenggara pemilu itu.
Nah, kita memang.
Betul kita harus menghadirkan.
PJ Bupati Wali Kota.
Yang tidak memiliki konflik of interest di
Di kabupaten kota yang
Hendak dilaksanakan pilkada.
Dan praktek itu selama ini sudah jalan sebenarnya.
Dan relatif tidak ada masalah.
Kalau mau dikasih contoh praktek, Mas.
Kebetulan diberi kepercayaan tahun lalu.
Gubernur Kepulauan Riau.
Kita ditanya kawan-kawan seluruh partai di sana.
Bagaimana perilaku saya sebagai PJ Gubernur di sana.
Bisa dievaluasi dan ditanya.
Aman nggak mereka?
Mereka nyaman sekali.
Pindah juga aman gitu.
Tetapi peringatan-peringatan itu menjadi penting.
Karena siapa pun yang ditunjuk menjadi kepala daerah.
Itu harus tunduk pada hukum-hukum sebagai kepala daerah itu.
Baik, Pak Bahtiar.
Saya ke Pak Wasisto Raharjo.
Tapi kita juga akan break dulu Pak Wasisto.
Tapi saya akan tanyakan ke Anda.
Ini kan kita melihat dari dua dimensi ya.
Satu dimensi regulasi.
Oke, sesuai dengan undang-undang.
Tapi ada dimensi sosial dan juga politik.
Yang tadi disinggung oleh Bang Nasir Jamil.
Bagaimana Anda membaca soal atau melihat
Soal penunjukan PJ Gubernur yang dipilih oleh Presiden Joko Widodo jelang di tahun 2024.
Adakah pihak-pihak yang mungkin secara politik diuntungkan dengan kebijakan ini?
Dibahas nanti, kami akan segera kembali.
Saya akan langsung ke Mas Wasisto Raharjo.
Mas Wasisto, tadi sudah kita dengarkan bersama-sama.
Dari aspek regulasi, kemudian juga aspek sosial dan juga politik.
Anda melihat adakah pihak-pihak yang diuntungkan?
Dengan keputusan ini?
Atau sebagai ekses dari pilkada ditunda.
Pilkada yang kembali di tahun 2020.
Akhirnya harus menunjuk PJ Gubernur yang ditunjuk oleh Presiden Joko Widodo.
Siapa pihak yang diuntungkan, Mas?
Terima kasih Mas Reinhardt atas pertanyaannya.
Kalau kita membaca yang disampaikan Pak Bahtiar yang UU nomor 10.

Terutama di poin 10 dan 11.
Itu mengindikasikan kalau.
Gubernur memang di.
Pejabat sementara gubernur memang dipilih oleh Kemendagri.
Atau eselon 1.
Dan poin 11, bupati dipilih dari.
Pimpinan Madya Pratama yang itu di sini Sekda. Nah,
Implikasinya kalau kita lihat.
Di sini kan sama saja penunjukan ini.
Esensi otonomi daerah itu semakin berkurang, Mas.
Kalau kita mengacu pada UU 9.
PP 12 per 2018.
Itu mengindikasikan kalau.
Kosongan jabatan yang itu lebih dari 18 bulan itu.
Diisi oleh sekda yang.
Atau usulan dari DPRD yang itu nanti disampaikan ke.
Nah, kalau ini ditunjuk dari pusat.
Sama saja ini kan.
Tangan daerah untuk menunjuk pemimpinnya sendiri kan berkurang, Mas.
Ini kalau secara administratifnya seperti itu.
Kalau secara politisnya.
Dalam ini memang pemerintah nasional ya, karena.
Dalam tanda kutip.
Melakukan intervensi langsung ke
Rumah tangga daerah.
Namun yang menjadi kendala di sini adalah.
Ketika penunjukan pejabat sementara itu menjadi hal yang esensial.
Beliau ini tidak bisa membuat kebijakan yang sifatnya strategis.
Strategis, misalnya investasi, ekonomi, dan sebagainya.
Artinya hanya melakukan tugas administratif.
Ini kan sama saja.
Undang intervensi nasional atau.
Pemerintah Jakarta untuk.
Melakukan hal-hal yang semestinya dilakukan oleh.
Oke, jadi yang diuntungkan adalah pemerintahan nasional.
Maksud Anda adalah pemerintah pusat, Presiden Joko Widodo itu sendiri,
Atau partai penguasa atau apa ini, Mas Wasisto?
Dalam konteks ini lebih ke.
Pemerintahan secara general ya, Mas.
Karena di sini kalau kita menunjuk aktor.
Ini banyak aktor yang ada di Jakarta.
Hanya saja kalau penunjukan pejabat ke
Dari pusat ke daerah, terutama dalam
Menunjukkan PJS atau PLT.
Itu bisa dari kementerian lain.
Kementerian Pertahanan, Ekonomi, dan sebagainya.
Artinya di sini.
Interest dari pusat untuk.
Intervensi-intervensi kebijakan dalam.
Oke, jadi Anda melihat.
Kalau tadi Pak Bahtri kan mengatakan.
Ini sebetulnya bukan barang yang baru ya.
Kita juga tahu bahwa.
Dalam setiap kekosongan kepala daerah.
Tentu ditunjuk PJS.
Tapi dalam konteks ini.
Apa yang kemudian menjadi keresahan dari
eee sebagian besar atau sebagian keras
Besar atau sebagian kalangan sebenarnya?
Kita di sini berkaca.
Dari pengalaman Pilgub DKI ya.
Menimbulkan dampak polarisasi luar biasa.
Di tanah air.
Nah, dalam hal ini.
Bisa jadi pilkada-pilkada.
Serentak yang ada di daerah-daerah strategis.
Misalnya Jawa Barat.
Jawa Timur yang itu memang.
Masanya besar itu bisa.
Sampai ke nasional.
Maka lebih baik.
Kalau misalnya disetujui dari pusat karena.
Bisa jadi satu itu.
Mengganggu kohesivitas koalisi nasional.
Artinya pemerintah, koalisi pemerintah.
Pusat itu nanti malah lebih sibuk.
Di daerah daripada di pusat.
Sehingga ini bisa menimbulkan instabilitas.
Kurang lebih demikian sih, Mas. Oke, baik.
Pak Bahtiar, apa tanggapan
Dari Anda Pak Bahtiar bahwa ini bisa jadi intervensi.
Langsung dari pemerintah pusat terhadap daerah.
Terutama daerah-daerah yang menyelenggarakan.
Pemilihan kepala daerah tentunya.
Kita bicara yang konkret aja Mas ya.
Pak Reinhardt ya.
Saya kemarin ini kan PJ Gubernur.
Kepulauan Riau 71 hari.
Apakah selama saya jadi PJ Gubernur?
Kepulauan Riau, yang notabene saya Dirjen.
Politik diintervensi nggak?
Mendagri. Tidak ada itu, Mas.
Sistem pemerintahan kita.
Ini sudah berubah dari zaman dulu.
Dengan sekarang. Karena eranya.
Otonomi daerah. Begitu saya dalam kapasitas.
Sebagai gubernur, PJ gubernur, PJ itu.
Dia tunduk pada hukum-hukum pemerintahan.
Daerah, dikontrol oleh DPRD.
Siapa pun tidak bisa.
Mengintervensi saya gitu sebagai PJ Gubernur.
Tidak ada itu.
Hari ini ada dua kawan kami di.
PJ Gubernur Jambi.
Dan PJ Gubernur Kalsel. Kita itu.
Nggak bisa mengintervensi.
PJ Gubernur Jambi dengan.
Praktek ini sudah berlangsung lama gitu.
Apalagi main di wilayah.
Politik misalnya pemilu.
Nah, pemilu ini kan sudah ada sistem negara.
Kita ada penyelenggara pemilu.
Ada penyelenggara pilkada. Itu otonomi.
Itu KPU Bawaslu itu. Nggak bisa.
Diintervensi oleh kepala daerah.
Jangankan kepala daerah yang PJ.
Kepala daerah definitif saja juga nggak bisa.
Mengintervensi. Jadi sistem ini.
Sudah ada sistem kontrol itu. Jadi.
Menurut saya itu anasir-anasir.
Yang tidak ada.
Dalam praktik, Mas, gitu.
Nah, oleh karenanya.
Tapi apakah kita
Harus menyiapkan calon PJ.
Yang tidak memiliki konflik of interest.
Di sebuah daerah.
Setuju itu masukan Pak Bang Nasir Jamil itu.
Jangan sampai kepala-kepala dinas.
Di provinsi itu yang kita tunjuk dari.
Bupati wali kota.
Memiliki konflik of interest di daerah.
Itulah gunanya seleksi.
Seleksi dicek rekam jejaknya.
Integritasnya juga. Jadi.
Tidak sembarang juga ditunjuk itu.
Yang jadi PJ Bupati Wali Kota.
Atau jadi PJ gubernur.
Nah, penunjukannya bagaimana, Pak Bahtiar?
Pun sudah ditunjuk, Mas.
Satu hal, tidak bisa bekerja sama DPRD.
Begitu DPRD-nya mengajukan kepada
Menteri atau presiden hari ini dilantik.
Jadi tidak harus menjabat langsung.
Satu tahun, walaupun undang-undang.
Membolehkan pj.
Menjabat 1 tahun.
Tapi tidak harus sampai 1 tahun.
2 hari juga bisa berhenti.
Hari ini dilantik, besok dicopot lagi.
Kalau memang tidak bisa bekerja sama dengan DPR. Baik.
jangan lupa undang undang pemerintahan daerah
Perintahan daerah terdiri dari kepala daerah.
Jadi harus bekerjasama dengan DPRD.
Begitu juga dengan.
Forkompinda dengan lembaga-lembaga.
Termasuk dengan tokoh-tokoh masyarakat.
Adat, agama, dan seterusnya. Oke, baik.
Saya kira ini memang.
Kita berubah dari sistem.
Titik yang lama dengan yang baru.
Di mana rekrutmen politik yang tadinya.
Pilkada kita lakukan secara
Keserentakannya 2024 itu.
Yang oleh pembentuk undang-undang.
pembentuk undang undang sepuluh dua ribu sembilan belas
2019 seluruh partai, mohon maaf dengan segala hormat.
Seluruh partai tahun
Ya, oke, baik. Yang merumuskan pasal itu gitu.
Baik Pak Bahtiar.
Berada pada jalur yang benar.
Nah, tinggal bagaimana kita memastikan.
Yang diindikasikan, yang diingatkan sejak awal.
Saya ke Bang Nasir Jamil.
Bang Nasir, Anda agak disinggung nih.
Karena kan seluruh partai, PKS juga.
Masuk dong artinya. Mengapa kemudian
Sekarang jadi kurang.
Ya, setelah kita evaluasi.
Kemudian juga mencermati.
Dinamika politik baik di level.
Nasional di daerah, tentu kan kita.
Dan ketika ada upaya untuk merevisi.
Itu juga sebenarnya bahagian dari untuk.
Tapi kan di tengah jalan.
Banyak kan balik kanan.
Balik kanan gerak.
Kira-kira begitu. Ya awalnya.
Tapi kemudian akhirnya.
Mereka tutup mulut dan balik.
Kanan. Nah, artinya.
Dan juga setahu saya fraksi.
Partai Demokrat tetap ingin.
Undang undang pemilu itu.
Terkait upaya untuk menormalisasi.
Pilkada di daerah.
Begitu. Karena tadi itu.
Karena kita ingin menjamin.
Hak politik rakyat.
Juga ingin mendapatkan pemimpin yang
Mendapat legitimasi dari.
Rakyat itu sendiri. Jadi saya tidak.
Ada keputusan politik.
Secara nasional yang dilakukan.
Oleh pemerintah dan DPR RI.
Di mana fraksi PKS ada.
Di dalamnya. Tapi tentu.
Kita perlu mengevaluasi.
kita perlu mengevaluasi
Dengan Pak Dirjen bahwa memang hari ini.
Sudah berubah, tidak lagi.
Awal awal reformasi atau.
Ketika masa Orde Baru.
Tapi juga kita harus ingat.
Bahwa dalam pilkada serentak 2020.

Juga ada ratusan.
Ya, ASN yang tidak netral.
Dalam pilkada. Bahkan di antara
Mereka kenapa tidak netral?
Alasannya kebanyakan dua.
Pertama, untuk mempertahankan jabatan.
Kedua, tekanan dari atasan.
Tekanan dari atasan.
Dan tekanan ini kan tentu.
Tidak mungkin nampak.
Tidak mungkin kemudian ditampakkan di depan orang.
Yang namanya tekanan.
Tentu tidak terlihat.
Karena itu sekali lagi.
Memang ada komitmen dan kesungguhan.
Dari Pak Tito Karnavian.
Terkait dengan bagaimana.
Para pejabat ini.
Cuman yang harus kita pahami.
Dua hal yang berbeda.
Jadi yang ditunjuk dengan yang dipilih.
Itu dua hal yang berbeda.
Apalagi dalam waktu yang lama.
Oleh karena itu saya sependapat dengan Pak Dirjen.
Seperti yang disampaikan oleh beliau.
Tindakan Menteri Dalam Negeri.
Jika ada pejabat.
Yang di daerah tidak mampu berkomunikasi.
Dengan baik dengan para pemangku kepentingan.
Lain di daerah tersebut.
Maka harus segera dievaluasi dan.
Diganti. Saya sependapat.
Dengan hal itu.
Tapi dengan segala keterbatasan yang diberikan.
Dimiliki oleh PJ.
Maka di sinilah saya pikir presiden.
Dan Kementerian Dalam Negeri harus apa namanya harus.
Keputusan politik terkait dengan pilkada.
Serentak 2024 ini tidak akan.
Pak Wasisto, kita tahu bahwa di
Di 2024 nanti akan ada.
Magnitude politik yang cukup besar dan berdampak.
Terhadap peta politik nasional.
Ada Pilkada DKI Jakarta.
Jawa Barat, Jawa Timur, Jawa Tengah.
Sulsel sampai dengan
Sumatera Utara. Benarkah kemudian
Kalau sudah begini bola panasnya.
Ada di istana seperti tadi disampaikan oleh.
Bang Nasir Jamil. Dibahas nanti.
Kami akan segera kembali.
Mas Wasisto, Mas tadi yang
Seperti saya sudah singgung bahwa.
Di 2024 ada pilkada di daerah-daerah.
Yang dengan magnitude politik yang cukup.
Tinggi Jakarta, Jawa Barat, Jawa Timur, dan
Beberapa daerah lain. Nah.
Dari kacamata Anda, ini kan ada yang kemudian.
Menafsirkan atau membaca.
Bahwa dengan ditunjuknya PJ Gubernur.
Di sejumlah daerah tadi itu.
Ini menguntungkan kelompok-kelompok.
Partai penguasa atau mungkin yang ada di sekitar.
Presiden Joko Widodo. Apakah Anda dari kacamata
Anda melihat hal yang sama, Mas?
Kalau kita lihat kan yang tadi disinggung oleh
Pak Nasir Jamil dan Pak Bahtiar.
PJ kan lebih sifatnya administratif.
Yang itu hanya menjalankan.
Nah, tadi saya juga sudah singgung.
Kalau Pak PJ ini juga tidak bisa.
Membuat kebijakan strategis.
Nah, masuk politik. Nah,
Kalau kita melihat magnitude.
Yang ada di pilkada serentak nanti.
Di Jabar, di.
Jatim.
di jabar di
Sebagainya itu kan.
Sesuatu yang tidak berseberangan.
Kan yang kita lihat di sini kita.
Suara dari publik.
Ke arah pemilu nasional daripada.
Ketika pemilu lokal.
Karena di sini kita lihat peran PJ.
Ini kan juga.
Bagian dari wakil pemerintah pusat di daerah kan.
Saya pikir ada semacam diskresi diskresi.
Ada di belakang layar.
Dalam posisi seperti ini artinya.
Seperti apa kemudian bola panas itu yang tadi
Mas atau Bang Nasir Jamil sampaikan.
Ini ada di istana?
Kalau istilah bola panas.
Ini kan lebih pada.
Siapa mendapatkan apa.
Itu lebih pada bagian dari.
Itu tidak terlalu.
Politik. Nah, tapi kalau
Dan ini lebih condong.
Bagian dari upaya membentuk massa.
Mengambang dalam hal ini. Jadi.
Lokal tidak terlalu peduli.
Dengan pemilu serentak.
Tapi lebih pada nasional.
Nah, kalau bola panas ini.
Mas Reinhardt. Oke, baik. Bang Nasir Jamil.
Anda tadi sempat mengatakan juga bahwa.
Ini bola panasnya ada di istana, artinya.
Apakah Anda melihat bahwa dengan penunjukan PJ
Ini meskipun kita juga berharap ya.
Bahwa Kemendagri bisa sangat.
Memfilter siapa siapa orang yang ditunjuk.
Tapi secara sosial dan juga politik.
Ini menguntungkan kelompok kelompok tertentu?
Merujuk kepada penjelasan Pak Dirjen.
Di tangan presiden.
Dan wali kota.
Diserahkan oleh gubernur kepada.
Mendagri dan nanti diteruskan kepada.
Presiden. Itu yang.
Kemudian saya menyimpulkan bahwa.
Bola panas ada di istana.
Dan tentu saja.
Kalau digabung antara 2000.
itu ada dua ratus tujuh puluh dua
Pejabat yang akan mengisi.
Yang akan mengikuti.
Saya tidak berprasangka buruk.
Ada kong kali kong atau.
Golipat ya terkait dengan.
Apa namanya, pengisian.
Jabatan-jabatan tersebut.
Kita juga ingin tahu bagaimana.
Memilih satu di antara.
Apa nama yang diusulkan. Artinya.
Juga harus bisa menjelaskan.
Beliau memilih si A.
Dan tidak memilih si B dan si C.
Pemerintahan dan juga PJ yang di.
Yang ditunjuk tersebut.
Saya katakan tadi bahwa.
Dengan para pemangku kepentingan.
Di daerah dan juga masyarakat di daerah.
Tersebut. Jadi harus ada.
Kenapa kemudian pemerintah
Kira kira kemudian menunjuk.
Si A atau si B atau si C.
Baik untuk level provinsi.
Maupun kabupaten kota.
Meskipun tadi saya katakan bahwa.
Mereka sudah memenuhi syarat-syarat secara formal.
Sesuai yang diatur.
Di dalam Undang-Undang 23 2014.
Maupun peraturan pemerintah.
2009 atau 2019, saya nggak ingat betul.
Ini yang dibutuhkan agar kemudian.
Miring ya terkait dengan.
PJ ini bisa diatasi.
Apa pun ceritanya, kita ingin 2000.

Sekali lagi saya selalu mengatakan.
Kalau memang itu kemudian.
Itu harus meyakinkan.
Berdiri di atas.
Kelompok ini, golongan itu.
Tapi kepentingan bangsa dan negara.
Terutama di daerah-daerah.
Yang tadi sudah saya sebutkan juga ya.
Bang Nasir, ada DKI Jakarta, Jawa Barat,
Jawa Timur, Jawa Tengah.
Karena itu nanti ada kaitannya dengan pilpres.
Karena tentu saja.
Daerah-daerah gemuk seperti Jawa Barat,
Jawa Timur, Jawa Tengah, ya.
Dan juga beberapa provinsi yang
Juga hampir gemuk.
Pun gemuknya tidak.
Provinsi di Jawa tadi itu.
Ya tentu ini kan ada beda.
Makanya saya katakan tadi pasti ada perspektif.
Sosial dan politik.
Dalam melihat ini semuanya.
Dan tentu saja.
Pemerintah tidak akan.
Keluar dari wilayah administratif.
Selalu merujuk kepada.
Sosial dan politik itu kan.
Itu kami yang berada di luar.
Melihatnya dan berdasarkan.
Pengalaman seperti apa?
Bang Nasir Jamil. Kalau tadi Pak Bahtiar.
Katakan sebagai pengalaman Pak Bahtiar.
Sebagai PJS di Kepri, semua.
Ya, itu kan subjektifnya beliau sebagai.
Menilai diri beliau.
Tetapi apakah kemudian.
Kepuasan yang sama dapat.
Oleh pejabat-pejabat yang lain.
Yang waktu itu ditunjuk sebagai pejabat.
Daerah yang ada kontestasi.
Dan oleh karena itu memang di DPR hari ini.
Sedang dievaluasi. Jadi ada.
Pelaksanaan pilkada serentak.
Tahun 2020. Jadi kami belum bisa.
Memutuskan, belum bisa.
Menyimpulkan apakah kemudian.
Pejabat-pejabat yang ditunjuk oleh.
Dapatkan kepuasan atau nilai plus.
Dari DPRD setempat maupun.
Dari penyelenggara pilkada.
Di daerah itu.
Kami sedang mengevaluasi.
Apa namanya, mengevaluasi pelaksanaan.
Pilkada serentak tahun 2020.
Oke baik, Pak Bahtiar boleh ditanggapi Pak Bahtiar.
Sekaligus saya juga mau tanya, ada.
TPA ya, tim penilai.
Akhir kalau saya tidak salah yang nanti juga mungkin akan.
Dibentuk oleh Presiden Joko Widodo untuk menseleksi.
Siapa yang kemudian ditunjuk sebagai.
PJ Gubernur. Ini mekanismenya.
Seperti apa, Pak?
Iya, pertama kan.
Saya hendak menyampaikan dulu ini.
PJ Bupati Wali Kota itu yang.
Mengusulkan gubernur, Mas. Jadi bukan.
Ujuk-ujuk Mendagri menunjuk.
Jadi zaman seleksi itu adalah.
Gubernur. Tiga calon.
Eselon 2 dari provinsi gubernur.
Mengusulkan tiga. Tentu gubernur.
Akan mempertimbangkan segala aspek.
Gubernur sebagai kepala daerah.
Jadi kita lepaskan aja bahwa gubernur.
Itu juga adalah dari partai politik.
Walaupun gubernurnya dari partai politik.
Kita percaya beliau juga akan.
Bertindak netral gitu.
Ketika menunjuk salah satu pejabat eselon dua.
Provinsi diusulkan 3 orang.
Jadi salah satu dari
Tiga yang diusulkan itulah yang kemudian.
Yang dilaporkan oleh Bapak Menteri.
Bapak Presiden untuk selanjutnya.
Ditunjuk oleh Mendagri sebagai.
Basisnya itu adalah usulan dari gubernur.
Untuk pejabat bupati wali kota dan.
Itu sudah kita praktekkan selama ini.
Nah, untuk yang
Nah, itu yang baru.
Menyiapkan tiga nama yang diusulkan kepada.
Bapak Presiden. Nah, tentu.
Rekam jejak eselon 1 yang diusulkan.
Itu dipertimbangkan dari segala aspek.
Dan baru perilakunya.
Dan seterusnya. Nah.
Namun demikian, masukan-masukan.
Nasir Jamil tadi menurut saya.
Positif menurut saya.
Artinya tidak boleh lagi.
Memang juga sembarang orang.
Kepala dinas walaupun sesama eselon 2.
Kan tidak semua eselon dua.
Itu memiliki kapasitas kemampuan.
Mungkin memimpin sebagai.
Kepala daerah. Jadi ini betul-betul integritasnya.
Rekam jejaknya harus dicek.
Dan harus mampu.
Berkomunikasi dengan kekuatan politik.
Termasuk kekuatan sosial.
Di daerah setempat. Masuk.
Lembaga-lembaga adat. Saya kira.
Apa yang dilakukan oleh seorang gubernur.
Baik penitip maupun PJ.
Sama saja sebenarnya dalam prakteknya.
Mereka menyelenggarakan pemerintahan.
Menghadiri atau mengikuti.
Kegiatan sosial kemasyarakatan.
Tidak ada yang beda sebenarnya.
Dengan PJ itu.
Dengan definitif. Cuma rekrutmennya.
Saja yang berbeda. Dan.
Hukum juga batasi.
Apa kewenangan dan kewajibannya? Jangan lupa.
Sekali lagi saya mengingatkan.
Sistem pemerintahan daerah kita itu.
Pemerintah kamu yang dimaksud.
Pemerintah daerah itu kepala daerah dan DPRD.
Jadi kepala daerah.
Tidak memiliki otoritas tunggal.
Dalam mengelola daerah.
Dengan DPRD. Terus lagi.
Dibatasi ada 6 urusan.
Itu menjadi tugasnya.
Pemerintahan absolut. Ada TNI, ada.
Kepolisian, ada kewenangan fiskal.
Bidang-bidang keagamaan. Jadi.
Saya pikir praktek selama ini.
Kan sudah terjadi itu.
Dan masalah. Dan.
Yang paling penting kan ini kan korelasinya.
Dengan pilkada, pertanyaan kritis.
Memang pejabat ini.
Pemilu? Saya jawab tidak mungkin.
KPU dan KPU Bawaslu ini.
Kan penyelenggara pemilu bersifat.
Mandiri, personal dan tetap.
Tugasnya PJ ini kan mendukung.
Penyelenggara pemilu.
Mensukseskan pemilu nasional, pemilu.
Presiden dan pilkada begitu.
Dan kalau ada macam-macam.
Tadi hari ini dilantik, besok.
2 DPR RI juga bisa mengawasi.
Kalau ada seorang PJ gubernur atau
Masuk teman-teman media bahwa ini.
Tidak objektif, kemudian partisan.
Dan seterusnya dilaporkan menteri.
Dilaporkan kepada Presiden itu bisa dicopot.
Seketika. Hari ini ada dua teman.
Kami jadi PJ Gubernur. PJ Gubernur.
Jambi dan PJ Gubernur Kalsel.
Adakah laporan terhadap beliau berdua?
Tidak netral, pisan atau.
Tidak melayani berkoordinasi DPR.
Laporan itu pun bisa dicopot seketika.
Begitu. Jadi ini sebenarnya.
Praktik pemerintahan yang sudah.
Terjadi untuk mengisi kekosongan.
Kita berubah sistem.
Yang tadinya pilkada kita.
Lakukan serentak parsial.
Menuju serentak nasional 2024.

Tidak mengalami lagi ini.
Hanya kita mengalami di.
dua ribu dua puluh tiga sampai dua ribu dua puluh empat
Nah, karena kita kalau kita
Sudah serentak nanti 2024.
Serentak berikutnya kan.
Kegaduhan nasional itu semua sekali 5 tahun.
2029 tidak akan terjadi lagi.
Nah, kalau kita tidak lakukan sekarang.
Selalu terjadi setiap saat begitu.
Justru ini akan.
Berhenti ke depan. Nah, tetapi.
Peringatan beliau, Bang Nasir, termasuk.
Mungkin dan masukan masukan masyarakat.
Tidak cermati, mulai dari rekrutmennya.
Kalau saya, Bang, bukan hanya rekrutmennya.
Maksud tadi saya setuju.
Evaluasi juga sedang mereka.
Ketika PJ ini sedang.
Bekerja, menjalankan tugasnya.
Kalau mereka tidak.
Jalankan tugas-tugas sebagai kepala daerah.
Ganti kan setiap saat bisa diganti.
Baik Pak Bahtiar, baik.
Ditunjuk. Saya kira begitu. Baik.
Baik, cocok Bang Nasir, ada tanggapan sedikit?
Ya, jadi saya sependapat ya.
Dengan apa yang disampaikan oleh Pak Dirjen.
Tapi melihat dinamika.
Di lapangan tentu pemerintah harus tetap.
Ada kaitannya dengan Pilpres 2000.
Jadi saya memang.
Tapi memang kalau kita lihat budaya.
Masih euweuh pakewuh.
Dan juga menghormati pimpinan.
Dalam tanda kutip ya, sehingga kemudian.
Hal-hal seperti ini yang harus di.
Pertimbangkan. Dan tentu saja nanti DPR.
Terkait dengan penempatan-penempatan.
Yang paling penting sebenarnya adalah.
Bagaimana transparansi sehingga.
Tanpa transparansi masyarakat.
Justru akan kehilangan trust.
Kalau kemudian 2024 tetap.
Oke, tugas pemerintah menjelaskan nanti.
Bagaimana kemudian dan juga menjamin bahwa orang orang.
Ditunjuk betul-betul bisa.
Netral dan juga independen.
Tekanan dari kepentingan politik.
Lagi Mendagri Pak Tito Karnavian dan jajarannya.
Dan kami tentu siap berkolaborasi.
Membantu semua kesulitan.
Dan hal hal yang menjadi.
Hambatan bagi Kementerian Dalam Negeri.
Kita kawal bersama karena ini berkaitan dengan agenda politik.
yang cukup besar di tahun dua ribu dua puluh empat
Terima kasih banyak Bang Nasir Jamil, terima kasih banyak Pak Bahtiar.
Mas Wasisto, terima kasih untuk diskusi yang sangat menarik.
Sehat selalu Bapak-bapak sekalian.
Oke, terima kasih Pak Dirjen.